Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan enggan berkomentar tentang masa persaudaraan alumni atau PA 212.
Yang tetap berkumpul meski tak mendapatkan izin dari kepolisian.
Ditemui di Balai Kota, Anies menolak berkomentar saat wartawan menanyakan kehadirannya dalam reuni 212.
Seperti tahun 2019 lalu, tahun ini Anies juga turut diundang dalam reuni 212.
Namun berbeda dengan 2019, di mana orang nomor 1 DKI Jakarta itu hadir.
Tahun ini, Anies justru menunjukkan gelagat tidak akan hadir dalam acara tersebut.